Anda kembali di CNN Indonesia Tonight.
Seorang tukang beca berusia 77 tahun di Malang, Jawa Timur.
Membuka bimbingan belajar atau bimbel gratis untuk anak-anak pemulung.
Modalnya berasal dari penghasilannya mengayuh becak yang tidak seberapa.
Ratemat Abu setiap hari menarik becak di kawasan Pasar Burung Splendid, Kota Malang, Jawa Timur.
Dalam sehari, ia hanya mampu mengantongi 20 hingga 25 ribu rupiah.
Kadang-kadang Abu bahkan pulang dengan tangan hampa.
Menarik becak mulai pukul 9 pagi hingga pukul 2 siang.
Abu harus pulang sebelum pukul 3 sore.
Karena sudah dinanti murid-muridnya di rumahnya di kawasan Tanjung Putra Yuda 1.
Kelurahan Tanjung Rejo, Sukun.
Murid-murid Abu kebanyakan pemulung di sekitar rumahnya.
Ketika saya berangkat becak.
Ketemu sama anaknya mulu.
Nggara PR, Mbah, dikongkon mulih.
Berawal dari dua orang murid.
Kini rumah belajar Kakek Abu telah memiliki 40 murid.
Dari TK hingga SMP.
Ia juga bekerja sama dengan berbagai komunitas.
Yang membantunya mengajar anak-anak.
Syarat dari Abu hanya satu.
Tidak boleh menarik biaya sama sekali dari anak-anak.
Rumah belajar Kakek Abu memberikan beragam materi pelajaran.
Mulai dari menggambar, matematika, sejarah, hingga bahasa Inggris.
Bulan. Yang dipelajari.
Matematika, bahasa Inggris, mewarna sama bahasa Indonesia. Senang.
warna sama bahasa inggrisnya
senangnya seperti apa
Senangnya belajarnya gampang.
Rumah belajar Kakek Abu buka setiap sore.
Namun pada hari Minggu, rumah belajar ini buka mulai pagi.
Karena ada sejumlah pengajar dari berbagai komunitas yang ikut mengajar di sini.